Berdasarkan pantauan, rata-rata pengelola supermarket di Kota Bandung sudah menggunakan
Aturan wajib vaksin bagi pengunjung yang datang, seperti di supermarket yang berada di kawasan
Kepatihan dan Ujung Berung, Bandung. Pengunjung yang datang wajib memindai barcode di pintu
Masuk untuk memastikan bahwa pengunjung telah mendapatkan vaksinasi minimal dosis.
Pertama. Hal senada juga terlihat di salah satu pusat grosir di kawasan Cicadas, Bandung.
Selain wajib pindai barcode dari aplikasi Peduli Lindungi, pengelola juga tetap menerapkan protokol.
Kesehatan seperti cek suhu dan cuci tangan sebelum masuk supermarket. Adapun bagi pengunjung yang
Belum divaksin, pengelola memberikan pengecualian asalkan bisa menunjukkan surat keterangan dokter.
atau hasil negatif tes COVID. Meski sudah berlaku sepekan lebih, pengelola mengaku masih ada pengunjung.
Yang belum memahami aturan ini. Beberapa sih memang masih belum tahu, khususnya untuk yang
Baru-baru datang ke toko gitu. Ya kadang mereka juga komplain kenapa harus pakai.
Ini, tapi dari kami coba jelaskan maksud dan tujuan digunakan aplikasi ini. Ada berapa orang?
Mengaku sempat kerepotan dengan aturan ini. Namun mereka memahami bahwa aturan wajib vaksin berlaku.
Untuk keamanan bersama. Awal mah iya kesulitan, tapi kan kalau udah ini aplikasinya udah ada mah enggak sih, alhamdulillah enggak kesulitan, enggak ada kesulitan. Menurut saya, justru saya merasa lebih aman dengan masuk ke tempat-tempat umum menggunakan Peduli Lindungi itu. Jadi kita sudah tahu semua orang yang di dalam sudah divaksin.
cabeying dabeying ini saya amat lebih agak usah wajib vaksin upahnya yang itu tadi anda merasa
Wajib vaksin dengan aplikasi Peduli Lindungi. Melalui
Aturan terbaru, saat ini pemerintah Kota Bandung juga sudah memperbolehkan anak di bawah 12 tahun untuk masuk supermarket.
Dalam aturan kan di situnya ada pusat perdagangan di situnya.
Jadi dalam Inmendagri itu 43 2021 itu bahwa untuk pusat perbelanjaan, mal dan pusat perdagangan ada di situ.
Tersurat ya. Jadi pusat perdagangan di sini ya termasuk toko swalayan juga. Jadi diizinkan 12 tahun ke bawah.
Meski ada aturan wajib vaksin, para pengunjung supermarket tetap wajib mengikuti protokol kesehatan seperti menggunakan masker dan menjaga jarak.
Selain itu, kapasitas supermarket juga masih dibatasi maksimal 50%. Laisa Nisa,